Udah saya temenin.
Bukannya kamu gak suka ya sama Elsa?
Terus kamu percaya lagi gimana?
Ternyata punya anak sama saya.
Terus ditaruh di mana?
Terus kamu main percaya gimana?
Bilang aja kamu gak bisa jauh-jauh dari aku, Mas.
Oh, mereka nginep di panti asuhan.
Tapi alhamdulillah kalau mereka aman-aman aja ya.
Tadi akhirnya aku ketemu sama Ibu Rosa.
Supaya bisa cabut tuntutannya sama Elsa.
Terus Bu Rosa bilang apa?
Mudah-mudahan aja Al mau.
Meskipun aku yakin.
Kayaknya nggak bisa sih, Pak.
Sama aku gak kuat.
Tapi kalau sampai kejadiannya begitu dan Elsa harus dipenjara, Ma.
Ini akibat perbuatannya dia.
Dia harus bertanggung jawab.
Tapi aku bener-bener gak sanggup, Pa.
Aku gak sanggup kalau ngeliat Elsa di penjara.
Dulu waktu Andin di penjara kamu gak seperti ini loh, Ma.
Padahal kalau kamu sedih, kamu sakit.
Orang pertama yang peduli sama kamu tuh Andin.
Al, tadi Bu Sarah datang.
Bu Sarah minta mama bicara sama kamu untuk bebasin Elsa.
Terus mama mau minta aku bebasin Elsa.
Semua terserah sama kamu.
Tapi mama cuma minta satu.
Segala keputusan sekarang yang kamu ambil harus berdasarkan keputusan bersama dan untuk kebaikan keluarga kamu.
Makanya aku nyarahin Elsa ke yang berwenang.
Kalau aku nggak bijaksana, aku bisa dengan mudah ngelakuin apa pun ke Elsa.
Kenapa sih semua orang nyuruh saya bebasin Elsa?
Emang gak lihat perlakuannya dia sama saya gimana?
Gak mikirin perasaan saya apa?
Kalau saya bebasin Elsa sekarang baru 2 hari.
Terus kapan dia mau berubah?
Adalah kunci untuk melepas belenggu kebencian.
Ya memang kalau misalkan kita.
Mungkin tidak bisa merubah masa lalunya, Mas.
Tapi setidaknya kita udah bisa mencerahkan masa depannya.
Gak semudah itu, Nin.
Maaf nggak pantas buat mereka yang sudah merenggut kebahagiaan orang lain.
Yang sudah merenggut Roy dari mama dan saya.
Aku pergi ya, Mas.
aku mau jalan
iya udah saya temenin
Bukannya kamu gak suka ya sama Elsa?
Nanti kalau dia ngomong aneh-aneh.
Terus kamu percaya lagi gimana?
Kalau misalkan dia ngomong.
Ternyata punya anak sama saya.
Terus ditaruh di mana?
Di Gombong Raja Ampat.
Terus kamu main percaya gimana?
Bilang aja kamu gak bisa jauh-jauh dari aku.
Mau saya izinin atau enggak?
Sekalian aja gue tanya ke Elsa soal anaknya Andin.
Udah saatnya gue tahu.
Apa Elsa udah bohongin Andin selama ini soal anaknya?
Pak Nino silahkan duduk.
Saya udah bawa tukang-tukangnya biar bisa dibenerin.
Apa yang kemarin rusak karena gempa.
Alhamdulillah, terima kasih Pak Nino.
Kamu apa kabarnya, baik?
Bu Laras, tolong temani bapak-bapak ini untuk periksa ruangan yang rusak ya.
Rena, mau gak kita main lagi?
Panti. Boleh saya minta izin main sama Rena?
Oh iya, silahkan, Pak.
Kalau gitu kita main ya.
Sekarang kita main pesawat pesawatan ya.
Siapa lemparnya paling jauh dia menang.
Kamu sudah siap?
Kamu udah siap?
Satu, dua, tiga.
Jauh.
Sebentar sayang ya, ada telepon masuk.
Nino, keadaan papa kamu kurang baik, Nino.
No, jadi setelah kamu pergi kemarin, Papa tuh sangat khawatir sama rumah tangga kamu.
Akhirnya darah tingginya naik tinggi sekali.
Operasinya gimana, Ma?
Operasinya dibatalin lagi, no.
Jadi harus nunggu sampai keadaan papa kamu lebih baik, lebih stabil.
Mungkin nanti kalau papa ngelihat Elsa sama kamu rukun lagi.
Mungkin keadaan dia bisa lebih baik, sayang.
Gimana, No? Tolong, No, ini demi papa kamu.
Ya udah, Mama tunggu ya, sayang.
It's for your
Gila, seumur umur mana pernah gue kerja kayak gini.
Begitu gue keluar dari sini.
Gue gak akan lepasin lo, Aldebaran.
Aduh, lapar banget nih.
Ini enak banget nih kalau gue mijit, spa, luluran.
Bu Aisyah, tolong buka selnya.
Mbak Elsa, ada kunjungan.
Mbak, gue minta maaf ya.
Gue tahu gue salah.
Jadi tolong bebasin gue.
Gue gak betah lama-lama di sini, Mbak.
Kamu udah makan?
Kamu harus makan yang banyak.
Kamu harus jaga kesehatan di sini.
Mbak, gue gak butuh nasihat lu sekarang, Mbak.
Yang gue butuhin sekarang adalah gue keluar dari sini.
Gue gak mau di sini terus.
mbak aku mau
m pro beat bop